Kira-kira siapa yang bawa Putri pergi tadi ya?
Hah? Rumah di depan ada CCTV-nya.
Mau lihat rekaman CCTV tadi pagi?
Iya pak, soalnya saya curiga ada yang berbuat jahat.
Ya ampun, Putri.
Lu dari mana aja sih? Hah?
Bikin gue panik tau gak?
Ku harus bagaimana berjalan tanpa kamu?
Putri, lu pergi sama siapa tadi?
Gue gak pergi sama siapa-siapa kok.
Tadi gue cuma lagi jalan-jalan.
Gue gak percaya.
Barusan gue ketemu Mike.
Dia bilang lu pergi sama cowok.
Gue gak mau.
Gue gak mau kalau misalkan Dewa itu tahu soal Raja.
Lu lagi nganyemin sesuatu kan dari gue?
Ya ampun Putri, Putri kamu ke mana aja? Putri kamu gak kenapa-napa kan? Gue cariin lo, gue panik tau gak? Gue takut.
Kenapa-napa. Mana mungkin gue ngaku.
Raja lah yang udah menodai gue. Apalagi lo tuh cinta banget.
Putri. Kamu tuh bikin gemes deh. Kamu tuh dari
Nyariin kamu tau gak? Sangkain kamu diculik sama.
Baik-baik ya. Udah deh, kalau misal urusan si Putri, gak yes.
Cari-cari perhatian, pingin diperhatiin terus caper dia, caper nih, caper.
Ya ampun Tante, Tante jangan ngomong kayak gitu dong. Kan Putri emang bener kena musibah, Tante. Ya udahlah Clara, mendingan.
Gak usah ngomongin Putri. Nih, bikin kepala tante cenat cenut cenat cenut, bikin pecah. Udah.
Tante ada yang mau tante omongin sama kamu.
Sini deh, sini.
Tentang pacar kamu.
Semalaman ya tante berusaha untuk ingat-ingat.
Wajah pacar kamu itu.
Clara, tante bener bener minta maaf banget.
Maaf ya, Tante.
Tapi Raja itu orangnya baik, Tante.
Dia ini orangnya seriusan banget.
Dan dia ini workaholic.
Tapi hati dia itu sangat lembut.
Dan sangat rapuh, Tante.
Oh gitu ya, ya.
Lagak pura-pura lupa.
Tapi saya lebih percaya sama Raja.
Daripada sama tante.
Karena saya tahu banget.
Raja itu seperti apa, Tante?
Dia ini ditinggal.
Sama ayahnya saat dia lulus SMA.
Dan ibunya juga.
Udah meninggal, Tante.
Dan sekarang dia punya usaha.
Dan itu dia kerja keras sendiri, Tante.
Sampai dia sukses.
Ternyata dia nggak kenal baik siapa Raja.
Tuh, tuh, tuh, tuh, Putri, Putri, Putri.
Dengar gak tuh yang diomongin sama Clara?
Kalau naksir cowok.
Kayak pacarnya Clara.
Udah baik hati.
Terus orangnya juga tajirnya wow bingit.
Nggak kayak dewa.
Dewa mah MGL, MGL tuh nggak MGL.
Maaf, gak level. Penganggurannya yes.
Mana diusir lagi sama papanya.
Aduh, itu alamat pasti masa depannya menderita. Putri menderita, tau nggak?
Semoga lo dapet jodoh kayak Raja ya.
Yang baik hati.
Yang cinta sama lo apa adanya.
Harusnya kamu tuh tahu siapa raja sebenarnya.
Gue gak bisa kasih tahu ke orang-orang.
Kalau pelaku yang udah menodaiku itu adalah raja.
Ya ampun, Clara.
Lo itu orangnya baik.
Lo tuh punya pacar.
Kira-kira siapa yang bawa Putri pergi tadi ya?
Rumah di depan ada CCTV-nya.
Lihat rekaman CCTV tadi pagi? Iya, Pak. Soalnya saya curiga ada yang berbuat jahat di rumah Clara.
Oh, silakan. Boleh, boleh.
Makasih ya, Pak ya.
Nah, ini rekamannya, Mas.
Kenapa lo paksa Putri ke mobil lo?
Maksudnya apa?
Aku
dengan bucket putri itu
Lu lihat sendiri.
Aku
Lo paksa dia pergi dari situ.
Kamu bawa Putri pergi.